Iya, ini Papa dalam perjalanan. Kamu kenapa menangis?
Kau kamu mau ngadu? Habis semua barang-barangku. Hah? Kamu lagi, kamu lagi. Dasar anak kurang ajar.
Gak tahu diatur ya, gak bisa diatur ya.
Maaf, Ani nggak sengaja.
Iya, ini Papa dalam perjalanan. Kamu kenapa menangis?
Tadi Mami habis pecahin piring.
Ngadu-ngadu ya? Papamu gak akan percaya sama kamu. Dia sudah ada dalam genggamanku. Kalau kamu mau ngadu,
Ngadu sana sama mamamu yang ada di liang kubur. Pergi, pergi sana, pergi. Eh, Papa. Muah, muah. Kok malam banget sih, Pak, pulangnya? Ke mana aja? Ada rapat, Ma. Oh, rapat.
ada apa dia
Sebagai anak.
Pokoknya ibu jangan banyak pikiran ya. Yang penting.
Penting ibu cepat sembuh.
Gimana keadaan Ibu, Wit?
Ibu tidak apa-apa. Kamu dari mana? Habis beli obat, Bu.
Diminum sekarang ya obatnya.
Ibu tadi makannya banyak, Wit.
Kak, Ibu makannya banyak.
Mudah-mudahan Ibu cepat.
Sembuh. Minum obatnya dulu, Bu.
Ibu. Ibu. Ibu. Wit, Wit, kita harus bawa ibu ke rumah.
Sakit, Wit. Iya, Kak. Tapi dari mana uangnya?
Kita bawa aja. Kita sebagai jaminannya. Emangnya.
Kakak. Sudahlah, kalian jangan panik. Ibu masih kuat. Iya, Bu.
Sampai kapan? Aku ingin kamu berkata jujur, Ma. Apa